Sejumlah polisi membubarkan permainan perang senjata mainan.
Yang berlangsung di Kecamatan Tinambung, Polewali Mandar, Selasa sore.
Puluhan anak dan remaja yang terlibat perang senjata mainan ini.
Berhamburan saat melihat kedatangan polisi.
Permainan juga dinilai membahayakan pengguna jalan.
Karena berlangsung di atas jembatan yang ramai kendaraan.
Kita antisipasi juga karena kondisi macet di jalan.
Jadi sangat mengganggu aktivitas arus lalin yang sementara lagi mudik.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat, sejumlah warga bersama aparat kepolisian
Mendatangi lokasi perang meriam tradisional pada Selasa siang.
Mereka membubarkan kegiatan perang meriam dari pohon aren yang dilakukan sehari setelah Lebaran.
Sejumlah pemain perang meriam diminta menurunkan meriam berukuran raksasa.
Tali bambu yang mengikat meriam juga diputus dengan kapak.
Permainan meriam tradisional dikhawatirkan merusak rumah warga.
Dentuman keras yang menyebabkan kaca rumah warga bergetar juga terdengar hingga radius 10 km.
Suaranya jarak 10 km itu suaranya itu menggelegar sekali, keras sekali.
Bahkan kaca pun radius 10 km itu sampai bergetar.
Jadi warga mengadukan, ya kami cek semua dibubarin sama warga.
Petugas dan warga meminta meriam dari pohon aren tidak lagi digunakan.
Sejumlah pemain perang meriam kemudian dicatat identitasnya oleh polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.